Dan ini masih dari Jakarta, Jack Japan Matsuri digelar selama 2 hari pada akhir pekan ini.
Acara yang menghadirkan kebudayaan Jepang dan Indonesia ini dimeriahkan oleh musikus asal Jepang.
Mulai Sukima Switch dan AKB48 hingga Duta Persahabatan Jepang Indonesia, Andin.
Japan Matsuri atau JJM pada tahun ke-10-nya berfokus pada festival musik.
Untuk memperingati 60 tahun hubungan diplomatik Indonesia-Jepang.
Acara festival musik diharapkan dapat mempererat hubungan persahabatan dua negara melalui industri hiburan. This festival is a very good opportunity to feel, to celebrate, to know the Japanese culture.
Festival musik berlangsung selama 2 hari, pada 8 dan 9 September.
Dan dimeriahkan oleh Sukima Switch, AKB48, Kiroro, JKT48, Andin,
Raisya, dan Isyana. こちらのアーティストの方も曲を聴かせていただいて、でやっぱり僕らとの共通点。
Selain itu, CCM dimeriahkan oleh sajian berbagai kuliner, permainan,
Serta pameran budaya khas Jepang dan Indonesia.
Dengan membayar tiket Rp60.000.
Antusiasme masyarakat tampak tinggi di area Plaza Tenggara GBK ini.